Maut antara bus pariwisata dengan truk tronton terjadi di ruas tol Ngawi Kertosono Kamis pagi.
Dalam musibah itu, kernet bus tewas di lokasi kejadian.
Tabrakan terjadi akibat ban depan bus meletus hingga bus oleng dan menabrak truk kontainer.
Beginilah kondisi bus pariwisata PO Suburjaya setelah menabrak truk kontainer bermuatan minyak goreng.
Di ruas tol Ngawi Kertosono, tepatnya di kilometer 586, Desa Kersikan, Kecamatan Geneng, Ngawi.
Bagian depan bus rusak parah, sementara kontainer hancur hingga muatannya bertebaran di jalan tol.
Kecelakaan ini berawal saat bus yang mengangkut sekitar 50 pelajar SMA Negeri 2 Magelang, Jawa Tengah itu.
Mengalami pecah ban depan bagian kiri.
Akibatnya bus yang dikemudikan Suroto, warga desa Sri Harjono,
Kabupaten Bantul, Jawa Tengah tersebut oleng dan menabrak truk kontainer di depannya.
Munari, kernet bus warga Desa Kemadu, Kecamatan Sulang, Rembang.
Tewas di lokasi kejadian setelah tubuhnya terjepit bodi bus yang ringsek.
Jenazah korban langsung dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Caruban.
Selain satu korban tewas, kecelakaan ini juga mengakibatkan
Enam orang pelajar penumpang bus mengalami luka-luka.
Aku lagi tidur, jadi pakai penutup mata. Cuman dengar, jadi kayak gimana ya?
Dengar kayak ngerem gitu, terus ya saya kira ngerem biasa aja.
Cuman ternyata kayak ada denger kayak kaca pecah gitu.
Banyaknya minyak goreng yang berserakan di jalan tol.
Membuat sebagian warga sekitar nekat menjarah.
Aksi penjarahan berhenti setelah sejumlah petugas keamanan tol.
Melarang warga masuk ke lokasi tol.
Sementara puluhan siswa yang syok usai mengalami kecelakaan.
Dibawa ke sebuah rumah makan untuk beristirahat.